Lalu bagaimana perkembangan penanganan kasus narkoba di kalangan artis ini?
Terlebih tentang komedian Nunung, sudah ada korespondensi Indonesia Arman Helmi di Polda Metro Jaya Jakarta.
Selamat siang Arman. Arman, tadi sempat diungkapkan bahwa Nunung telah mengkonsumsi narkoba selama 20 tahun.
Selain itu, apakah polisi juga akhirnya sudah mendapatkan siapa yang memasok narkotika yang selama ini dikonsumsi oleh Nunung itu sendiri?
Baik, Alfian, terkait siapa yang memasok narkotika kepada Nunung dan juga suaminya Ian Sambiran.
Memang sejauh ini Direktorat Reserse Narkoba Polda Metro Jaya masih belum memberikan keterangan resmi ataupun juga rilis terbaru atau update terbaru mengenai hal ini.
Karena memang sejauh ini pihak Direktorat Reserse Narkoba Polda Metro Jaya masih terus melakukan pengembangan.
Dan nanti sekitar pukul 13 waktu Indonesia Barat kami akan mendengarkan.

Yang sejauh ini sudah dijadikan atau dimasukkan dalam daftar pencarian orang oleh Direktorat Reserse Narkoba Polda Metro Jaya.
Sejauh ini juga banyak pihak ikut berbicara ataupun juga ikut menyoroti kasus narkotika di kalangan artis yang menyeret pelawak atau komedian Nunung Srimulat.
Terutama dari pihak monitoring ataupun juga Ombudsman Republik Indonesia.
Menurut Ombudsman Republik Indonesia, penyelesaian ataupun juga penanganan kasus narkotika.
Yang menyeret Nunung Srimulat ini harus benar-benar diperhatikan dan juga ada beberapa hal yang harus direvisi.
Terkait dengan penanganan penyalahgunaan narkotika yang menyeret di kalangan artis.
Menurut Ombudsman Republik Indonesia, pihak penegak hukum dimulai dari pihak penyidik di tingkat kepolisian sampai di tingkat jaksa dan hakim.
Benar-benar harus mengubah cara bertindak dalam menangani perkara penyalahgunaan narkoba agar tidak terjadi maladministrasi pemidanaan.
Karena memang menurut pantauan ataupun juga hasil monitoring dari Ombudsman Republik Indonesia.
Ada salah satu penyebab yang menyebabkan belum efisiennya dan belum optimalnya penuntasan kasus narkoba di Indonesia.
Yaitu salah satunya ada ketiga lembaga yang diberikan mandat untuk melakukan rehabilitasi terhadap korban.
Ataupun juga mereka yang terlibat dalam penyalahgunaan narkotika, yaitu Kementerian Kesehatan, Kementerian Sosial, dan juga BNN.
Karena menurut Ombudsman ketiga lembaga ini sejauh ini masih belum menemukan adanya standarisasi sehingga
Program rehabilitasi yang diharuskan menjadi tanggung jawab ketiga lembaga ini masih belum berjalan dengan optimal.
Jadi memang menurut Ombudsman Republik Indonesia, ujung-ujungnya ataupun juga ujung atau akhir daripada penyelesaian ataupun juga penanganan kasus narkotika ini adalah penjara.
Dan menurut Ombudsman, penjara ataupun juga lembaga pemasyarakatan tidak mempunyai tupoksi atau tugas pokok dan fungsi untuk menyembuhkan atau melakukan rehabilitasi.

Jadi di sini yang menjadi sorotan daripada masyarakat dan juga Ombudsman adalah adanya upaya rehabilitasi yang bisa dilakukan kepada mereka yang menjadi korban penyalahgunaan narkotika ataupun juga mereka menjadi pelaku.
Rehabilitasi yang dimaksud di sini ada dua jenis, Alfian, yaitu rehabilitasi medis.
Yaitu rehabilitasi ini berlangsung dengan satu proses yang cukup lama dengan menggunakan metode pendekatan medis.
Seperti dokter spesialis kejiwaan atau psikiater dan juga dokter-dokter yang lain yang berkompeten seperti dokter ahli farmakologi.
Kemudian juga ada rehabilitasi sosial.
Di mana rehabilitasi sosial ini merupakan lanjutan atau proses yang komprehensif antara rehabilitasi medis.
Kemudian dipadukan dengan rehabilitasi fisik, mental, dan rehabilitasi sosial.
Karena ke depannya nanti para korban ataupun juga mereka yang terlibat dalam penyalahgunaan narkotika ini diharuskan sembuh dan tidak adiktif terhadap narkotika ataupun juga narkoba.
Sehingga mereka nantinya pada saat usai melakukan atau menjalani rehabilitasi, mereka akan kembali beraktivitas dan kembali melakukan fungsi sebagai makhluk sosial atau manusia yang berkegiatan dan juga bergaul, bersosialisasi dengan lingkungan sekitarnya.
Jadi memang sorotan daripada Ombudsman bukan hanya pidana penjara yang diharapkan kepada mereka yang menjalani ataupun juga mereka yang terlibat dengan kasus narkoba.
Tapi yang paling penting adanya upaya rehabilitasi yang harus dilakukan yang saat ini menjadi tanggung jawab daripada Kementerian Sosial.
Kemudian Kementerian Kesehatan.
Dan Badan Narkotika Nasional.
Sejauh ini kami masih menunggu waktu karena pukul 13 nanti Direktorat Reserse Narkoba Polda Metro Jaya akan memberikan gelaran ataupun juga update terbaru hasilnya seperti apakah memang status Nunung, suaminya dan salah satu pengedar ataupun juga pemasok ini apakah akan ditingkatkan ke tahap selanjutnya.
Dan juga kami juga masih akan menunggu siapa ataupun juga apakah daftar pencarian orang terhadap satu orang berinisial E ini sudah berhasil ditangkap oleh Direktorat Reserse Narkoba Polda.